Polisi menggelar prarekonstruksi kasus mutilasi istri oleh suaminya di Karawang.
Sementara tiga orang pemuda di Kabupaten Bandung dibacok oleh seorang pria misterius.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Petugas Satreskrim Polres Karawang Senin siang menggelar prarekonstruksi.
Kasus mutilasi Siti Saidah alias Nindya oleh suaminya.
Adegan prarekonstruksi dilakukan di dua dari empat tempat kejadian perkara.
Yaitu tempat pembunuhan dan pemotongan di rumah kos.
Serta tempat pembuangan tubuh tanpa kepala dan kaki.
Polisi menyatakan menemukan bukti baru berupa brosur mobil yang diinginkan korban.
Serta percakapan korban yang meminta pelaku menjual motor untuk uang muka membeli mobil.
Tiga orang pemuda diserang oleh dua pria yang menunggang.
Sebuah sepeda motor di halaman sebuah toko swalayan di kawasan Banjaran, Kabupaten Bandung.
Salah satu pelaku menyerang tiga korban secara membabi buta dengan senjata golok.
Meski pelaku dan rekannya kabur, penyerangan pada Sabtu malam ini sempat terekam kamera CCTV.
Polisi pun mengakui sudah mengetahui identitas kedua pelaku.
Untuk menambah penghasilan, seorang tukang parkir di sebuah hotel di Purwakarta.
Menyambi sebagai kurir narkotika jenis sabu-sabu.
Lelaki warga Cikopak, Mulia Mekar, Kecamatan Babakan Cikao, Purwakarta ini.
Ditangkap polisi saat mengantar sabu pesanan seseorang.
Dari tangan pelaku, petugas mendapatkan 1,23 gram sabu yang disimpan dalam kotak rokok.
Tim Liputan, Transmedia.